Partai Beringin terus berbenah lewat beberapa pembahasan di Munaslub Golkar yang sedang digelar.
Dan akan berakhir besok.
Salah satu langkah bersih-bersih Partai Golkar di antaranya adalah
Membuka peluang menarik diri dari keanggotaan Pansus Angket KPK di DPR.
Slogan Golkar Bersih yang diluncurkan pada Musyawarah Nasional Luar Biasa yang dibuka Senin kemarin.
Membuka peluang partai berlambang beringin itu menarik diri.
dari keanggotaan Pansus Angket Komisi Pemberantasan Korupsi di DPR.
Setelah keluarnya fraksi Gerindra dari pansus angket KPK, Partai Golkar.
Yang sedang melakukan langkah-langkah bersih di tubuh partainya ini.
Mengisyaratkan akan melakukan hal serupa.
Kendati banyak anggota dari Partai Golkar yang menjadi anggota bahkan ketua Pansus Angket KPK.
Dalam perbincangan dengan CNN Indonesia kemarin malam,
Politisi Golkar Andi Sinulingga mengaku jika keberadaan Golkar dalam pansus tidak menguntungkan bagi partai.
Sangat mungkin. Berapa banyak, termasuk saya juga beberapa kali waktu kepemimpinan yang lalu juga menyampaikan.
Bahwa keberadaan pansus angket Golkar ada di situ itu tidak menguntungkan buat partai.
Itu yang pertama, sehingga ke depan saya kira kepengurusan baru tidak terlalu sulit untuk menarik kembali formasinya di hak angket.
Yang kedua, kalau terkait kasus iktp dan apa pun kasus-kasus korupsi yang lain itu.
Seperti yang saya katakan pertama tadi.
Dilansir detik.com, Ketua DPP Partai Golkar sekaligus anggota Pansus Angket KPK Bambang Soesatyo.
Mengaku ada wacana dari Ketua Umum Airlangga Hartarto dan kader partai untuk menarik diri dari Pansus Angket KPK.
Menurut Bambang, masa sidang tahun 2018 yang sudah masuk tahun politik, DPR perlu fokus pada tugas-tugas yang lebih mendesak.
Pembentukan pansus angket menurut peneliti Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia atau Formapi Lusius Karus.
Adalah sebagai perlawanan.
Sebagian anggota parlemen terhadap KPK. Hal itu terkait dugaan keterlibatan sejumlah anggota DPR dalam kasus KTP elektronik. Andri Setiawan, CNN Indonesia. Ya, memang.

Tapi sambil kami menantikan sambungan yang baik ya secara teknis dengan Doli Kurnia dari lokasi Munaslub Partai Golkar. Ini memang begini Bang Donald, memang sementara ini yang saya dengar paling tidak kemarin saya mewawancara.
Respon persoalan ini dengan kepemimpinan.
Baru, dia juga harus dijawab dengan.
Dengan dua pendekatan baru.
Mas Indra. Pendekatan struktur.
Dan kebijakan. Pendekatan.
Struktur ini penting dilakukan karena.
Jangan sampai struktur-struktur.
Di internal Partai Golkar.
Juga diidentikan dengan persoalan kasus-kasus.
Tidak hanya bicara soal ketua umum.
Dan jajarannya, tapi juga yang menjadi.
Representasi mereka di DPR RI.
Siapa? Ya, ini adalah Ketua DPR RI.
Yang akan juga akan dipilih oleh partai.
Golkar sendiri. Wujud nyatanya harus seperti itu.
Maksudnya ya. Betul, ini adalah pendekatan struktur.
Dan keorganisasian yang harus dirapikan oleh.
Mereka. Jadi merecovery.
Nama, yang rusak citra, yang hangus.
Karena persoalan kasus korupsi.
Juga di recovery dengan kebijakan struktur.
Nah, strukturnya ada di internal.
Tidak cukup mengganti ketuanya saja.
Betul sekali, karena wajah mereka.
Yang akan ditonton oleh publik setiap hari.
Bukan ketua umumnya, tapi adalah.
Ketua DPR RI-nya karena itu bersentuhan.
Langsung dengan fungsi mereka sebagai perwakilan.
Rakyat. Di situlah wajah.
Partai Golkar, tidak hanya wajah
Legislasi yang ditontonkan, tapi juga.
Wajah adalah wajah partai.
Karena apa pun perilakunya pasti akan.
Identik dengan partai. Seperti ketika
Ada Fahri Hamzah bermasalah akan dihentikan.
Dengan partainya, sekalipun mereka ribut dengan
Padahal internalnya ribut begitu ya. Betul, betul.
Pasti akan ditarik Tapi selalu identik dengan.
Fahri Hamzah adalah PKS. Betul, akan ditarik.
Fadli Zon adalah Gerindra. Orang kan tidak.
Memisahkan karena itu adalah satu paket.
Karena juga muncul di.
DPR RI Undang-Undang MD 3 juga melihat.
Mereka sebagai sebuah paket.
Diganti dan diusulkan oleh partai.
Politik, maka dia menjadi representasi partai.
Yang memiliki kursi. Jadi menurut Anda kemarin
Itu ketika sang ketua umum terpilih.
Ya, belum dikukuhkan dalam Munaslub nanti.
Pada akhirnya besok begitu ya.
Golkar bersih begitu.
Apakah sejauh ini, maksudnya Anda.
Sejauh ini belum selaras dengan.
Tindakan atau pernyataan pernyataan yang nyata yang.
Sekarang ini masih menurut Anda masih
Cukup bersayap begitu. Kemungkinan.
Keluar dari pansus angket dan sebagainya itu.
Masih bersayap ya? Gerakan dengan hashtag.
Golkar bersih ini.
Tentu bukan tidak boleh hanya.
Sekedar narasi-narasi yang.
Kemudian Setia Novanto juga sering.
Menyampaikan itu Golkar bersih.
Lembaga bersih. Tapi.
Wujud konkretnya yang harus dibuktikan di.
Dilihatkan kepada publik.
Kontras sekali wujudnya begitu ya.
Kita juga sering kok mendengar bagaimana seorang.
Setia Novanto berbicara anti korupsi.
Dan kemudian Berbagai macam. berbagai forum ya.
Forum kita sering mendengar itu.
Tapi wujud konkretnya, nah jangan sampai.
Kemudian Golkar bersih sekarang.
Narasi narasi yang kemudian tidak memiliki.
Implikasi dan tindakan yang konkret.
Nah, saya juga tidak mau terlalu.
Dini untuk melihat karena.
Munaslub akan berakhir besok. Tentu.
Besok kita akan melihat.
Bagaimana wajah Bagaimana wajah. Outputnya seperti apa ya?
Golkar bersih itu akan ditunjukkan.
Kepada masyarakat. Nah, saya
Sudah bicara satu tahap tadi, ada pendekatan.
Struktur yang harus mereka lakukan.
Dan ada pendekatan kedua kebijakan.
Nah, ini topik diskusi kita hari ini.
Mas Indra, kebijakan berkaitan dengan
Pansus yang sedang menjadi dirkhusus juga.
Di internal Partai Golkar itu sendiri.
Baik, sekarang saya sudah bergabung dengan
Doli Kurnia, ketua dari Gerakan.
Muda Partai Golkar. Selamat malam.
Bang Doli. Bang Doli ini salah satu yang kemudian.
Beberapa kader atau ketua umum yang
Tersangkut dengan kasus korupsi untuk.
Segera diganti. Nah, ini kan sudah berjalan ya Bang Doli ya.
Sudah terpilih secara aklamasi.
Hari ini Munaslup hari kedua juga.
Sudah mulai membahas adanya.
Revitalisasi istilahnya kan seperti itu.
Tapi terkait dengan posisi.
Golkar yang berada.
Di dalam pansus.
Angket, apakah sejauh ini
Memang menjadi pembahasan yang sangat.
Serius atau hanya sekedar
Wacana saja begitu Bang Doli, karena.
Yang kami dengar, media dengar atau publik dengar.
Sejauh ini masih hanya kemungkinan.
Akan menarik anggotanya dari
Pansus angket terhadap KPK?
Pertama, kita patut.
Bersyukur bahwa Munaslub kali ini.
Juga mengambil tema.
Tentang Golkar bersih.
Golkar Bangkit Menuju Indonesia.
Sejahtera. Jadi artinya.
Apa yang selama ini kita endorse.
Menjadi sebuah gerakan menuju.
Golkar Bersih itu ditangkap.
Oleh ditangkap secara
Formal oleh DPP Partai Golkar.
Didukung oleh peserta Munas yang lain.
Persoalannya adalah apakah
Tagline atau tema itu.
Bisa terimplementasikan dengan baik atau tidak.
Nah, paling tidak ya ada dua menurut saya.
Yang nanti akan menunjukkan.
Modal awal ya untuk.
Bisa dikembangkan gerakan ini pada
Periode yang berikutnya. Apa itu? Yang pertama adalah
Bagaimana nanti wajah kepengurusan.
Satu tim kerja yang dibentuk oleh.
Pak Airlangga Hartarto ini memang betul-betul.
Kontras berubah dengan.
Wajah kepemimpinan yang sebelumnya.
Kalau kemarin diidentikan atau.
Distigmakan dengan lekat dan cukup dekat.
Dengan isu-isu korupsi, maka kemudian.
Tidak boleh lagi tertampak seperti itu.
Jadi kalau ada tokoh-tokoh atau kader-kader.
Yang memang punya potensi masalah hukum.
Atau terlibat kasus korupsi atau kemudian.
Kemarin dikategorikan orang-orang yang
Dalam tanda petik ikut membela ya Pak.
Setya Novanto dalam kepentingan luas.
Kemudian itu bisa dikategorikan membela.
Tindakan korupsi, ya itu saya kira memang.
Harus menjadi bagian yang harus.
Dibersihkan, itu yang pertama. Nah, yang
Kedua, langkah konkret keluar ya di luar.
Posisi internal Partai Golkar adalah.
Segera menarik diri kader-kader yang
Kemarin ditempatkan menjadi.
Pimpinan atau anggota pansus angket KPK.
Karena seperti kita ketahui dan bahkan
Saya sejak awal mengatakan pansus KPK itu.
Kan dibentuk tendensinya kelihatan sekali.
Bahwa itu dilakukan untuk melindungi.
Setia Novanto dan mengaburkan kasus.
Iktp. Nah, oleh karena itu kalau kita mau.
Langkah konkret utamanya adalah segera.
Menarik dan mendorong supaya pansus itu.
Dibubarkan dengan segera. Ini luar biasa. Ya.
Saya berkomunikasi dengan Komunikasi dengan Pak Airlangga. Silakan Bang Doli.
Beberapa hari di Munaslub ini secara
Pribadi Pak Airlangga saya dengarkan.
Langsung juga punya niat yang sama. Beliau.
Akan memerintahkan nanti fraksi Partai Golkar.
Untuk menarik. Nah, tinggal kemudian nanti.
Kita gagasan atau keinginan, keputusan.
Kebijakan yang diambil Pak Airlangga itu.
Menjadi keputusan organisasi. Tentu nanti.
Setelah pengurusan dibentuk, kita rapat.
Dan secara resmi diputuskan kemudian itu.
Menjadi keputusan yang akan dibawa oleh.
Fraksi di DPR. Ya, ini menarik karena ada.
Pernyataan dari Bang Doli tadi bahwa.
Memang pansus angket ini sejak awal dibentuk.
Terkesan untuk melindungi atau membela.
Donald, apakah ini kemudian artinya bisa
Menjadi wajah atau perwakilan wajah Golkar.
Jika memang pandangannya seperti yang.
Disampaikan oleh Bang Doli Kurnia, maka.
Artinya ini benar benar akan bisa berubah.
Ya, pertama kalau kita lihat banyak.
Kajian survei yang menunjukkan bahwa.
Persepsi pansus ini di hadapan publik.
Menjadi sangat negatif. Pada saat
Yang sama kader-kader Partai Golkar.
Juga muncul sebagai salah satu gerbong.
Yang mendukung pansus itu. Walaupun
Kader-kader Partai Golkar seperti Mas.
Doli, kemudian Bang Uco yang kemudian.
Menolak dari pansus angket itu sendiri.
Tapi susah dibantah, ikon-ikon itu.
Muncul juga dari Partai Golkar seperti Pak.
Agun yang menjadi Penolakan-penolakan.
Diwakili oleh apa Bang Doli itu tidak.
Tidak menjadi wajah Golkar di mata.
Publik selama ini begitu ya? Karena terus berjalan.
Kebijakan pansus itu angket berjalan dan.
Kemudian munculnya Pak Agun sebagai.
Ketua dari pansus angket itu juga membuat.
Sulit kemudian menghilangkan simbol.
Partai Golkar berbicara soal pansus.
Angket. Apalagi kemudian karena.
Kebetulan saya kuasa hukum dari kasus.
Angket di Mahkamah Konstitusi.
Diputar 1,5 jam full rapat.
Persidangan antara Komisi Pemberantasan.
Korupsi RDP, ya, waktu itu ya. RDP dengan Komisi 3 DPR RI. Dan
Nampak jelas dasar munculnya hak angket.
Itu adalah permintaan kepada KPK untuk.
Membuka rekaman dan BAP Miriam boleh.
Dibuka secara tertutup, boleh dibuka juga.
Secara terbuka. Tapi itu adalah request.
Yang disampaikan oleh setiap perwakilan.
Fraksi yang ada di Komisi 3 DPR RI. Dan
Itu yang kemudian membuat kita semakin.
Tidak bisa melupakan bahwa munculnya.
Pansus angket ini didasari.
Bukan untuk mengoreksi KPK, tapi.
Memang untuk kasus iktp. Dan perjalanannya kan.
Lihat sekali, Mas Indra, bagaimana kemudian.
Fakta-fakta dan tudingan-tudingan yang
Dibenturkan kepada KPK seperti mengancam.
Saksi, meneror saksi, adanya rumah sekap.
Dan kemudian adanya barang-barang.
Sitaan yang tidak jelas itu kan tidak.
Pernah bisa dibuktikan. Justru kalau kita
Bicara barang sita yang raib itu lebih.
Banyak di penegak hukum lain yang kemudian.
Tidak bisa di tracing dan.
Artinya ini menunjukkan bahwa pansus itu.
Seperti kesan yang disampaikan Bang Doli.
Tadi bahwa memang untuk kemudian.
Melindungi atau membela Setia Novanto.
Begitu Iya, anasir itu susah.
Dibantah karena salah satu intelektual.
Dader dari kasus iktp adalah Setia Novanto.
Dan kemudian ada gerakan-gerakan secara
Politik juga kemudian untuk mendorong.
Perlawanan terhadap Komisi.
Pemberantasan Korupsi. Nah.
Apa yang disampaikan oleh Bang
Doli tadi menurut saya sudah tepat dan.
Saya sudah sampaikan juga di awal tadi.
Mas Indra, ada kebijakan struktur yang
Kemudian merecovery partai dari orang-orang.
Identik dengan persoalan kasus korupsi.
Dan identik dengan Setia Novanto. Itu juga.
Itu juga tidak boleh terlupa.
Korupsi dan identik dengan Setia Novanto.
Itu memang harus dikeluarkan dari wajah.
kemurusan jika memang ingin mengangkat

Mengangkat hashtag Golkar bersih tadi.
Baik, kita akan apa?
Lanjutkan setelah jeda berikut ini, apakah mungkin.
Kemudian membersihkan nama-nama itu dari
Kepengurusan yang baru nanti, karena kalau
Saya dengar Bang Doli semangatnya adalah.
Bukan menghabisi semua, tetapi kemudian.
Adalah konsolidasi, tidak banyak perubahan.
Katanya demikian Bang Doli. Nanti kita akan.
Dengar jawaban Bang Doli setelah jeda berikut ini.
Dengan slogan Golkar bersih tadi kemudian.
Memang ada keinginan yang sama begitu.
Untuk menarik anggotanya dari pansus angket.
Terhadap KPK ini yang disampaikan Bang Doli.
Tadi tentang keinginan dari Pak Erlangga.
Yang menjadi terpilih menjadi ketua umum yang baru.
Tapi begini masalahnya, ketika kemarin saya
Juga banyak mengulas Bang Doli di lokasi.
Munaslup, semangatnya apakah akan membersihkan?
Akan ada perombakan jajaran DPP. Ada.
Pernyataan yang mengatakan bahwa perombakan.
Yang dilakukan ini sifatnya revitalisasi.
Tapi juga tidak membuat terjadinya faksi-faksi.
Artinya konsolidasi di sebelumnya juga saya.
Membaca pernyataan dari Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Pak Erlangga tidak akan banyak melakukan.
Perombakan di jajaran DPP-nya. Ini kan berarti.
Masih ada kemungkinan merangkul merangkul.
Juga mereka nama-nama yang mungkin saja.
Sebelumnya banyak membela nama.

mereka juga akan membelas yang mungkin saja
Terwujud semangat melakukan bersih-bersih.
Sebagai wajah kepengurusan yang baru jauh.
Dari yang identik dengan korupsi.
Jauh dengan yang identik pembela Setia Novanto.
Pertama saya ingin sampaikan bahwa.
Sebetulnya isu gerakan Golkar Bersih ini kan
Isu yang juga bisa dikategorikan tidak populer.
Sebetulnya ya, ketika kami.
Dulu generasi muda Partai Golkar.
Melaunching gerakan Golkar Bersih ini.
Tokoh-tokoh gitu ya, terutama.
Di PP yang.
Mencemoohkan kami gitu ya.
Terus kemudian mengatakan.
Ini satu hal yang tidak mungkin.
Tetapi saya kira kalau memang.
Mau kembali diterima di hati.
Rakyat gitu ya.
Dengan apalagi kemarin.
Kasus korupsi, saya kira tidak ada jalan lain.
Isu tentang pemberantasan korupsi.
Itu juga menjadi.
Isu utama di lingkungan Partai Golkar.
Nah, alhamdulillah kami juga.
Surprise sebetulnya ya.
Teman-teman dari generasi muda Partai Golkar.
Karena secara pribadi ketika
Pak Airlangga Hartarto.
Maju sebagai calon ketua umum.
Tagline yang diambilnya adalah.
Menuju Golkar bersih.
Nah, bahkan kemudian ada perdebatan.
Kemarin beberapa minggu sebelum ini.
Ada yang protes.
Oh kalau gitu kita rubah menjadi Golkar.
Tapi 2 hari sebelum Munas kemarin.
Kembali tagline dari timnya Pak Airlangga itu.
Dan Golkar bangkit.
Dan yang mengejutkan kami lagi.
Atau membuat surprise kami lagi, ternyata.
Isu itu dijadikan tema di dalam Munas ini.
Seperti kita ketahui kan Munas.
Loop ini temanya adalah.
Golkar bersih, Golkar bangkit.
Menuju Indonesia Sejahtera.
Saya kira kalau dari sisi.
Figur Pak Erlangga.
Keberanian dan berupaya untuk mempunyai komitmen.
Untuk membangun Golkar bersih ini. Nah,
Tinggal kemudian adalah.
Apakah pribadi Pak Airlangga ini.
Keinginan Pak Airlangga ini bisa.
Dalam institusi Partai Golkar.
Nah, inilah tantangan.
Dari Munaslub kali ini.
Kalau kita tadi lihat.
Perkembangan dalam 2 hari Munas ini.
Termasuk tadi kalau disinggung.
Nyatanya Pak Luhut.
Memang ada kelompok-kelompok.
Yang itu yang saya sebutkan tadi adalah.
Sejak beberapa minggu ini ada.
Kelompok perubahan, ada kelompok.
Nah, kelompok status quo ini kan juga tidak.
Tetap masih ada gitu ya.
Nah, mereka tetap menginginkan bahwa.
Isu Golkar bersih ini.
Menjadi sesuatu yang menakutkan.
Gitu ya. Kemudian yang kedua.
Itu mungkin akan mengganggu.
Posisi-posisi yang selama ini.
Mereka duduki di dalam partai ini.
Kita persepsikan sekarang.
Termasuk Pak Setia Novanto itu.
Membuat citra Partai Golkar.
Persoalannya kita ini mau.
Menyelamatkan diri kita masing-masing.
Mau menyelamatkan kelompok kita.
Atau mau menyelamatkan.
Partai Golkar gitu. Nah, tentu.
Kita semua yang pro.
Perubahan ya, apakah itu dimulai.
Dari DPD provinsi.
Kemudian yang ada di DPP berkembang.
Dalam 2-3 minggu terakhir ini.
Ya harus mensupport.
Pak Erlangga sehingga.
Baik itu pribadi maupun sekarang.
Diimplementasi ke dalam Munas ini.
Itu bukan sekedar.
Terimplementasikan dengan baik.
Salah satu ukurannya adalah.
Ini bukan terjadi.
Mengklarifikasi ya bahwa.
Munaslub ini adalah
Forum atau instansi tertinggi pengambilan.
Keputusan Partai Golkar.
Nah, salah satu kewenangan.
Memilih ketua umum yang baru.
Kewenangan dan keputusannya sama. Sama, ya.
Ketua umum itu diberi.
Juga kewenangan untuk.
Membentuk, menyusun pengurus.
Baru. Gitu. Itu yang.
Dan sudah disepakati tadi ya, formatur tunggal ya.
Jadi bukan sekadar revitalisasi.
Tentu punya energi besar.
Kemudian biaya yang
Hanya sekadar untuk.
Mengganti satu orang ketua umum.
Dari Pak Setya Novanto dengan Pak Airlangga.
Sejak awal saat kami mengatakan.
Bahwa Munaslub ini adalah
Pintu masuk untuk melakukan.
Perubahan dan pembaharuan.
Tapi Bang Doli, kalau kita lihat.
Perubahan Karakter dari Pak Airlangga.
Perubahan struktural, perubahan.
Baik, kalau kita lihat karakter dari Pak Erlangga ini kan.
Selalu berposisi netral ya.
Gesekan antar kelompok faksi-faksi.
Yang sempat disinggung juga oleh.
Pak Jokowi Presiden begitu kemarin.
Terkait kelompok-kelompok yang ada di tubuh Partai Golkar.
Dan kemudian semangatnya adalah.
Menghindari gesekan itu. Tapi kalau Anda
Melihat mana sih yang kemudian bisa menjadi
Lebih prioritas karena sepertinya mungkin.
Tidak bisa akan seiring kalau niatnya adalah.
Merangkul semua kubu.
Tapi di sisi lain harus membersihkan.
Dari yang sebelumnya karena mungkin.
Pak Setia Novanto yang kemudian.
Semangat Golkar bersih tadi dan lain sebagainya.
Ini kan tentu tidak bisa berjalan.
Beriringan. Mana yang lebih
Sebetulnya prioritas utama.
Bagaimana Pak Airlangga itu segera bisa
Membangun tim kerja.
Kepengurusan yang memang.
Apa yang sudah.
Dideklarasikan oleh Pak Erlangga sendiri.
Jadi kalau kemudian dia sudah.
Mengatakan bahwa Golkar ini harus
Bersih, ya itu kan tidak boleh.
Nanti bisa terhadap dirinya.
Sendiri juga terhadap partai. Jadi.
Artinya publik tidak akan.
Percaya lagi terhadap Partai Golkar.
Dan juga figurnya Pak Airlangga. Jadi.
Ya, publik akan menilai nanti bahwa.
Ini hanya sekedar.
Tapi tidak ada actionnya.
Saya kira itu juga bisa dilakukan.
Beriringan ya. Kalau kita bicarakan.
Merupakan representasi dari.
Golkar tidak bersih gitu kan.
Kan tentu di masing-masing.
Faksi juga ada tokoh-tokoh atau kader-kader.
Tidak punya kasus.
Dan tidak pernah terindikasi korupsi.
Jadi saya kira masing-masing.
Fraksi itu juga bisa diwakili.
Tapi dengan catatan.
Atau kader yang selama ini.
Atau punya potensi masalah hukum.
Atau kemudian selama ini.
Berada di depan membela.
Tindak pidana korupsi gitu.
Saya kira ya harus dengan besar hati.
Demi kepentingan partai kita.
Berilah kesempatan kepada kader-kader.
Yang lebih fresh, ya mungkin.
Karena begini, jadi setiap faksi itu.
Kan tentu banyak.
Pengikut kadernya, mulai dari yang senior.
Jadi bisa beriringan lah.
Intinya ya. Dan ada juga generasi.
Yang lebih junior kan.
Dan itu kan bisa dikasih kesempatan.
Oke, baik. Saya ke Bang Donald sekarang. Bang Donald.
Kalau kemudian ini kan harapan.
Kesannya sekarang ini mungkin.
Harapan itu bisa akan terpenuhi.
Teringat dalam posisi yang seperti ini.
Itu memang kesannya harapan itu akan.
Bisa terwujud dan lain sebagainya.
Tapi pada akhirnya ketika keluar nama-nama.
Wajah kepengurusan atas nama merangkul.
Semua golongan, walaupun tadi ada penjelasan dari Bang Doli.
Kemudian di situ muncullah nama-nama yang.
Mungkin bisa juga berpotensi bermasalah hukum.
Pernah disebut dalam kasus tertentu.
Tentu saja belum inkrah.
Begitu tentu saja, bahkan mungkin belum diperiksa.
Tapi pernah disebut misalnya dalam surat dakwaan.
Dan lain sebagainya. Atau mungkin sekarang ini.
Berada di dalam pansus angket.
Terhadap KPK yang kita tahu.
Sepakati bersama tadi apa yang kita.
Lihat bersama tadi bahwa memang.
Itu adalah pansus.
Yang sengaja dibuat untuk kepentingan.
Membela Setia Novanto begitu paling tidak.
Kesan yang muncul seperti itu.
Nah, kalau kemudian nama-nama itu.
Kemudian kita tagih lagi misalnya, publik menagih lagi.
Kok nama itu yang muncul? Pasti akan muncul.
Kan praduga tidak bersalah.
Bukankah Anda sering mendengar seperti itu?
Bagaimana kalau itu terjadi?
Untuk menghindari itu, sebelum itu terjadi dulu.
Mas Indra. Memang penting.
Untuk memastikan kalau kita.
Bicara soal jargon, jargonnya sudah tepat sekali.
Jargonnya kan menjadi antitesis.
Dari persoalan masa.
Lalu. Ya, walaupun masih.
Baru terjadi beberapa hari ini.
Didakwa dengan kasus korupsi.
Tapi paling tidak jargon ini menjadi.
Antitesis dari persoalan.
Yang menyelimuti Partai Golkar di bawah.
Kepemimpinan Setia Novanto.
Nah, yang paling penting sekarang adalah.
Melakukan internalisasi dari jargon itu.
Akan terlihat dari struktur.
Nah, kembali ke pertanyaan Mas Indra.
Lantas bagaimana dengan cara mencari
Orang di struktur itu dan bagaimana.
Kalau muncul nama-nama yang dianggap.
Kontroversial di hadapan publik.
Langkah yang pertama yang harus dilakukan.
Oleh Partai Golkar tentu memunculkan.
Nama-nama yang dianggap positif dulu.
Adalah orang-orang yang.
Kemudian mewakili kader-kader partai muda.
Partai Golkar yang hari ini.
Waktu belakangan muncul sebagai sosok.
Yang berani secara terbuka untuk.
Baik di pers, baik di kemudian.
Pernyataan-pernyataan terbuka mereka.
Dan ini kan hampir tidak dilakukan.
Oleh sebagian besar kader-kader Partai Golkar.
Punya implikasi juga. Di bawah.
Dan kawan-kawan kemudian tercampak dari.
Pengurusan Partai Golkar itu tercerabut dari.
Orang-orang ini penting di recovery menurut saya.
Orang-orang baik, positif.
Di hadapan publik, penting ditarik.
Kembali dan kemudian muncul.
Sebagai image baru Partai Golkar.
Kalau kita lihat data statistik.
Pemuda, pemilih pemula.
Maka memunculkan kader-kader.
Fresh, kader-kader baru dengan jargon.
Anti korupsi tentu.
Penting bagi kader Partai Golkar untuk
Memilih, menarik pemilih-pemilih.
Pemuda yang kira-kira tahu betul.
Pasti akan ingat dengan meme-meme yang mereka sebar.
Meme yang mereka buat.
Ini kan mewakili kelompok-kelompok.
Milenial yang jengah dengan persoalan.
Mereka nggak bisa demo di depan DPR.
Mereka nggak bisa aksi di depan KPK.
Untuk mendukung KPK. Mereka hanya bisa Membuat
Mengandalkan meme, sosial media.
Dan itu menunjukkan kemarahan mereka.
Tapi itu artinya mereka sangat aware ya.
Pemilih pemula ini sangat.
Pemilih pemula sangat aware.
Mas Indra, Mas Doli.
Mereka sadar betul mereka tidak bisa melakukan.
Kritik langsung. Mereka tidak bisa.
Aksi di DPR, tapi mereka bisa.
Menggunakan jari mereka untuk menunjukkan.
Kemarahan mereka dengan kasus.
Setia Novanto dan kemudian KPK.
Dipermainkan. Ada kemudian meme.
Yang bersebar kepala.
Ditempel bakpao.
Itu kan cara-cara mereka mengekspresikan.
Kemarahan mereka terkait dengan.
Persoalan kasus korupsi. Baik.
Setia Novanto maupun persoalannya.
Nah, ini yang kemudian harus.
Ditangkap dan dibaca oleh Partai Golkar.
Recovery organisasi mereka secara.
Anti korupsi itu sendiri. Nah, kalau
Terpilih juga kalau mereka.
Akhirnya masuk dalam jajaran begitu ya.
Menurut saya. Bahkan yang nanti lebih.
Lebih dalam kita bahas adalah soal.
Posisi di ketua DPR RI begitu ya.
Yang kemudian yang kalau kita.
Lebih paling tidak pernah berkomentar.
Memang pansus angket perlu ada.
Untuk mengoreksi KPK. Ini rata-rata.
Yang nama muncul untuk ketua DPR RI seperti
Itu nih paling tidak. Bahkan ada yang berada.
Dalam pansus angket. Nah, ini bagaimana kalau itu?
Terjadi pada Golkar ketika nanti kepengurusan.
Wajah kepengurusan ternyata.
Memunculkan nama ketua DPR RI, salah satunya adalah.
Mereka yang pernah mendukung.
Pansus angket. Nanti kita ulas lebih lanjut ya.
Bang Donald, kami masih akan segera kembali.
Setelah jeda berikut ini.
Baik, kita singgung sekarang soal.
Siapa yang akan menggantikan Setia Novanto sebagai
Posisi ketua DPR RI ini menjadi.
Tantangan terberat tidak bagi.
Airlangga Hartarto juga menurut Anda? Kalau kita lihat.
Nama-nama sebelumnya muncul kan nama-nama mereka.
Mereka di pansus, mereka paling tidak yang mendorong.
Setuju pansus dan lain sebagainya.
Saya untuk menghormati asas praduga.
Tak bersalah itu, Mas Indra.
Saya tidak usah sebut nama. Tapi.
Beberapa nama yang muncul ada potensi.
Masalah. Satu nama.
Berkali-kali dan KPK sudah melakukan.
Penyelidikan dalam kasus Ceger.
Itu sudah terjadi di.
Tahun. Kasus apa?
Ceger, pembangunan tempat.
Itu terjadi dan KPK.
Sudah melakukan penyelidikan. Orang ini.
Sudah dipanggil dan diperiksa.
Berkali-kali oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang satu lagi kemudian.
Ada disebut-sebut namanya.
Ikut menekan Miriam.
Di dalam kasus iktp.
Ini tentu menjadi beban.
Itu disebut dalam persidangan ya itu ya menjadi.
Dari fakta persidangan.
Dan kemudian Miriam terbukti loh.
Keterangan palsu. 5 tahun ya vonisnya ya?
Bahwa ada orang menekan Miriam.
Dan seterusnya dan seterusnya. Benar ada. Terbukti.
Benar adanya. Harusnya KPK memproses.
Nama-nama, kalau ada orang yang
Di persidangan dan kemudian memberikan.
Keterangan palsu tentu harus dikejar.
Siapa-siapa orang yang mempengaruhi, menekan.
Sehingga si Miriam mengubah BAP-nya.
Karena perbuatan Miriam ini.
Bukan perbuatan yang berdiri sendiri.
Tapi ada kausalitas.
Mempengaruhi dan penyebab.
Dia tidak berdiri sendiri. Maka pada titik
Itu penting bagi KPK untuk.
Menelusuri siapa siapa saja yang.
Kemudian di dalam fakta persidangan.
Terbukti menekan Miriam mengubah BAP.
Nya dan memberikan keterangan yang tidak sesungguhnya.
Jadi ada potensi.
Ada potensi masalah hukum juga. Masalah hukumnya.
Menurut saya record ini yang harus.
Dipetakan oleh ketua.
Umum Partai Golkar.
Yang akan dilantik besok.
Persoalan ini akan menjadi persoalan.
Berulang lagi. Jangan sampai kemudian.
Golkar jatuh lagi.
Jatuh ketua umum Partai Golkar yang
Baru saja lengser Setia Novanto.
Menjadi ketua DPR baru oleh.
Orang baru Partai Golkar, tapi punya.
Permasalahan hukum di kemudian hari.
Dan ini tentu.
Tidak bisa merecovery Partai Golkar.
Karena akan kembali lagi jatuh pada
Persoalan yang sama. Pada titik ini.
Menurut saya harusnya tidak berkompromi.
Walaupun tidak berkompromi itu garis bawahnya.
Pada titik ini untuk posisi ketua umum.
Partai Golkar menurut saya nggak bisa berkompromi.
Untuk posisi ketua DPR RI.
Kalau untuk struktur partai, sekjen.
Itu menurut saya urusan internal.
Ini rumah partai yang.
Barangkali saya sebagai aktivis.
Maupun pengamat politik di luar sana.
Tidak akan bisa mencampuri.
Karena ini wilayah internal Partai Golkar.
Walaupun memang hanya bisa digambarkan.
Wajah kepengurusan itu nanti akan.
Menentukan wajah Golkar benar Golkar bersih.
Atau tidak. Tapi itu tetap urusan internal.
Itu urusan internal. Tapi kalau posisi ketua DPR RI.
Ini adalah urusan publik.
Jadi kita memang memahami.
Di undang-undang partai politik.
Partai adalah organisasi publik.
Yang berbadan hukum.
Tapi harus dilihat juga.
Ada sisi sisi internal partai.
Dalam anggaran dasar anggaran rumah.
Tangga yang tidak boleh diintervensi.
Oleh publik juga menurut saya. Itu adalah wilayah.
Bagaimana struktur kemurusan partai.
Dipertanggungjawabkan dan disusun.
Oleh ketua umum partai. Tapi ada sisi.
Publik lain yang juga harus dipertanggungjawabkan.
Bagaimana? Karena ini adalah moralitas.
Partai di hadapan publik yang sedang.
Dipertaruhkan. Kalau ada orang yang punya
Persoalan hukum atau berpotensi dengan.
Persoalan hukum di kemudian hari.
Dan record itu bisa dipaparkan.
Begitu dengan baik. Siapa yang kemudian disebut.
Dalam kasus tertentu itu bisa sangat.
Mudah untuk melakukan recheck dan klarifikasinya.
Orang-orang ini yang menurut saya.
Penting tidak ada kompromi.
Untuk dipilih oleh Pak Airlangga Hartarto.
Menjadi ketua DPR.
Sekali lagi DPR adalah citra publik.
Kita tidak mau persoalan seperti yang terjadi.
Di kasus Setia Novanto. Bagaimana
Sekjen DPR tertarik-tarik dengan.
Persoalan itu. Surat.
Menyurat kepada KPK dan.
Berbagai macam persoalan lain. Itu.
Terulang lagi. Nah, cara
Yang paling penting Sekjen DPR ikut.
Ngurusin bagaimana ketua.
DPR RI dipanggil KPK diperiksa.
Dan lain sebagainya Tidak hadir di pemeriksaan.
Kemudian izin kepada presiden Yang menulis surat.
Adalah Sekjen DPR, lembaga ya itu ya.
Jadi tidak mau tidak mau.
Kelembagaan juga akan tertarik dengan.
Ditarik oleh persoalan ini. Begitu ya. Betul.
Tentu masalah ini harus.
Disadari oleh Partai Golkar.
Golkar sebagai partai besar tidak boleh.
Jatuh lagi pada persoalan yang sama.
Karena ini adalah urusan publik. Barangkali.
Kalau hanya melibatkan Setia.
Golkar semata, masyarakat tidak akan marah.
Orang marah kemarin dua kali lipat.
Dan jabatan ketua DPR RI-nya.
Itu yang juga menggunakan.
Menggunakan DPR, institusi.
Itu yang membuat masyarakat marah.
Dengan meme yang begitu banyak.
Persebaran dan lain-lain. Nah, ini yang.
Sekali lagi, Mas Indra, ini yang juga.
Harus dipahami oleh Partai Golkar.
Karena ini adalah urusan publik. Tidak bisa.
Ini dianggap ruang privat Partai Golkar.
Untuk memutuskan karena ini adalah.
Ruang publik. Jadi salah satu
Sukses terwujudnya wajah Golkar.
Bersih ya tergantung bagaimana.
Golkar menempatkan kadernya sebagai ketua.
DPR RI. Bagaimana menurut Anda?
Sempat bermunculan akan menggantikan.
Posisi Setia Novanto sebagai ketua DPR RI.
Nama-nama yang paling tidak pernah.
Dan jauh dari.
Istilah Golkar bersih tadi itu?
Yang kena dampak luar biasa.
Korupsi iktp ini kan.
Selain Golkar adalah DPR.
Kemudian pertanyaannya adalah.
Dulu kan kita sering berdebat.
Apakah kita mau
Merehabilitasi DPR atau.
Sering mengatakan karena.
Memang ketua DPR itu.
Sekarang itu adalah haknya.
Dari Partai Golkar. Jadi.
Kalau kita mau merubah wajah DPR.
Tentu harus merubah.
Wajah sumbernya dulu.
Kan gitu. Nggak mungkin kita mau merubah.
Wajah DPR itu.
Kalau kemudian di Golkar.
Apa namanya, lekat dengan.
Isu korupsi itu. Nah, oleh karena
Itu saya kira ketika.
Misalnya Golkar sekarang sudah mulai.
Berani, terbuka dan.
Maju dengan isu Golkar bersih.
Nah, tantangan berikutnya.
Internal, kemudian pansus gitu.
Menurut saya ketua DPR ini.
Problemnya lebih kompleks.
Ya, karena ini berkaitan dengan
Hubungan antara partai politik dengan.
Institusi negara, kemudian.
Berkaitan dengan komunikasi.
Dengan partai-partai politik yang lain gitu ya.
Dan juga komunikasi.
Dengan pemerintahan, Pak.
Yang saya kira juga.
Di dalam keputusan.
Golkar yang akan menempati ketua DPR itu.
Walaupun saya secara pribadi.
Tetap ya, saya kira.
Kalau memang Golkar.
Harus menempatkan atau mengirim.
Kader terbaik kita yang memang sama sekali.
Tidak punya potensi masalah hukum.
Sedang, dan akan.
Terindikasi terlibat kasus korupsi.
Nah, oleh karena itu.
Kita juga sebetulnya perlu.
Oleh berbagai pihak, misalnya.
Tadi kalau Bung Donald.
Mengatakan pernah ada.
Gitu ya, yang sudah pernah dipanggil.
Oleh KPK dan segala macam itu.
Harus clear gitu ya.
Jangan kemudian kan kayak.
Selama ini ya dipanggil.
Diproses dan segala macam.
Kemudian tidak jelas.
Ujungnya seperti apa.
Tapi ketika kita sudah memilih.
Baru prosesnya berjalan dan.
Akhirnya terungkap ke publik itu.
Terhadap masalah baru lagi buat Golkar gitu.
Prosesnya ya kita perlu.
Ada komunikasi ya.
Terhadap pihak-pihak yang tadi saya sebutkan.
Itu supaya memang.
Menempatkan kader di sana itu.
Yang juga bisa memenuhi kriteria.
Tadi itu bisa membangun komunikasi.
Dengan partai-partai politik.
Yang lain bagus.
Juga komunikasi dengan pemerintahan.
Tetapi sekaligus juga dia memang.
Kader yang betul-betul bersih.
Dan tidak punya potensi masalah hukum.
Baik, ini tentu saja menjadi tantangan ya.
Bukan berarti kemudian ada kendala.
Masalah lebih kompleks untuk posisi ketua DPR RI ini.
Lalu kemudian tagline-nya.
Menjadi berubah begitu ya, Bang Doli ya?
Mungkin menjadi setengah.
Nanti karena masalah kompleks gitu.
Baik, terima kasih. Iya, dan.
Dan itu taruhan ya, itu taruhan.
Buat Partai Golkar dan juga sebagai.
Taruhan terhadap figur Pak Erlangga.
Ya, kalau misalnya.
Nanti pada kenyataannya.
Tidak termanifestasikan dengan baik.
Apa namanya, kebijakan, keputusan.
Dan kemudian wajah dari.
Kepengurusan yang akan.
Tambah merosot karena kemarin.
Sudah tidak percaya, sekarang akan.
Tambah tidak percaya lagi sementara.
Event politik yang kita akan hadapi.
Tidak lama lagi kan gitu.
Pilkada dan pileg serta pilpres.
Baik, kita lihat nanti seperti apa.
Kebijakan yang diambil oleh ketua umum yang baru.
Partai Golkar. Sementara kami
Akhiri, terima kasih Bang Doli Kurnia.
Telah bergabung bersama kami Bang Donald juga nanti kita.
Nantikan bagaimana wajah kemurusan Partai Golkar.
Ke depan dan siapa sosok yang ditempatkan.
Oleh fraksi Golkar melalui.
Pak Erlangga Hartarto tentu saja.
Yang akan menduduki sebagai Ketua DPR RI. Terima kasih.
Bang Donald Faris telah bergabung bersama kami. Selamat malam.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan.
Segera kembali sesaat lagi.